Sopir truk ini tidak menyangka akan menjadi korban pemukulan seorang oknum Satpol PP.
Saat digelar pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Yang digelar di Jalan Permana, Kota Cimahi, Jawa Barat, Kamis lalu.
Video yang diunggah oleh warga 21 Januari 2021 lalu ini.
Ramai diperbincangkan di media sosial.
Sekretaris Satpol PP Kota Cimahi, Ipu Mustafa.
Menyatakan permohonan maaf kepada warga Cimahi.
Nah, kebetulan sopir tersebut ditegur dan disuruh turun.
Nah, di situ terjadi ada hal yang menimbulkan emosi petugas kita.
Artinya ada sedikit bentakan.
Petugas sebelumnya memberhentikan truk yang diketahui.
Awaknya tidak memakai masker.
Setelah ditegur petugas, ada hal yang terjadi.
Yang memicu aksi pemukulan terhadap sopir.
Oknum petugas Satpol PP Kota Cimahi akan diberikan sanksi teguran.
Hingga pemberhentian sesuai aturan.
Disiplin ASN. Selain itu, petugas Satpol PP pun meminta warga proaktif.
Dalam menerapkan dan mematuhi protokol kesehatan.
Sesuai anjuran pemerintah.